Ngertiin masalah Rara sama Davin yang dramanya banget kayak gini.
Gue harus secepatnya bikin Rara move on dari Davin.
Jujur ya, lo tuh berubah sekarang. Lo bukan seperti Nadif yang gue kenal dulu. Karena Nadif yang dulu
Adalah orang yang sangat menjunjung.
Tinggi keadilan.
Dari sejak awal itu memang beta tidak suka sekali sama perempuan kepala batu.
Div, kok lo gitu sih sekarang?
Oke, gini ya. Masalah ini gue tahu ada sangkut pautnya sama orang yang gak lu suka, tapi.
Apa karena hal itu lu gak mau bantu?
Lo itu sahabat gue, Div. Sahabat gue yang gue kenal udah lama dari SMP.
Makanannya udah semua ya, silahkan dinikmati. Sel, sebentar.
Kamu duduk situ ya, temenin aku makan.
Soalnya aku sengaja mesen makanan sebanyak ini supaya kita makan bareng, Sel, ya.
Gue harus kerja, gak enak sama yang lain.
Kamu tenang aja, Sel. Aku udah minta izin kok sama Madam Pretty. Jadi kamu gak perlu khawatir ya.
So, silakan duduk and enjoy the food.
Nih, kamu cobain ya, milkshake coklat supaya mood kamu jadi bagus lagi.
Oh ya, Sel, sebenarnya aku sengaja datang ke sini itu buat ngehibur dan ngasih tahu kamu, Sel.
Kalau aku tuh pasti akan berusaha semaksimal mungkin untuk pastiin dan buktiin kalau kamu tuh gak bersalah.
Kalau omongan Bella tuh nggak bener. Kamu tuh nggak mungkin mau celakain Arin. Iya kan?
Al, makasih banget lo udah percayain gue.
Cuman lo gak harus ngelakuin hal kayak tadi kok.
Harus dong, Sel.
Aku tuh gak suka kalau ada orang lain yang ngejatuhin kamu kayak gini.
aku paham ra
aku paham ra
Paham.
Aku.
Aku tahu apa yang kamu lakuin itu untuk kebaikan kita.
Untuk kebaikan teman-teman kita.
Dan bahkan kebaikan aku.
Tapi menurut aku, Ra.
Apa yang kamu rasain sekarang.
Itu semua bisa pulih, Ra.
Kalau kita kembali dan sama-sama.
Mau memperbaiki hubungan kita.
Kan aku pernah bilang sama kamu, Ra.
Kalau aku harus lebih berani.
Dan berjuang untuk hubungan kita.
Dan bahkan aku akan lawan semua orang ataupun rintangan apa.
Pun, Ra.
Untuk mempertahankan hubungan kita.
Tolong izinin aku untuk buktiin ke kamu.
Kalau aku tulus sayang sama kamu, Ra.
Kamu salah, Vin.
Lanjutin hubungan yang udah berakhir.
Itu cuma akan ngulang rasa sakit dan bikin masalah baru.
Setelah itu, hubungannya cuma akan bikin luka makin dalam, Vin.
Jadi aku mohon sama kamu.
Tolong hargai keputusan aku.
Hargain keputusan aku yang bener-bener pengen tutup buku.
Dari kisah yang rumit dan terlarang yang kita jalanin.
Kamu pulang sekarang.
Kamu yakin?
Ini belum selesai, Ra.
Hubungan kita belum berakhir.

da pourra menjelaskan kalau
Maafin Rara, Opa Davin.
Aku yang bodoh, Ra.
Aku yang pengecut.
Harusnya aku berjuang dari awal.
Tolong jawab, Ra.
Kamu masih denger aku kan, Ra?
Hubungan kita belum selesai, Ra.
Kalau emang kamu mau nangis,
Kalau memang kamu sesakit itu.
Lepasin semua tangisan kamu.
Aku di sini ada buat kamu.
Rara bener-bener gak pantas.
Nerima kasih sayang kepada Davin.
Rara udah jadi perempuan jahat.
Yang terus-menerus bikin Opa kecewa.
Mau sampai kapan?
Gue harus ngertiin masalah Rara sama Davin.
Yang dramanya banget kayak gini.
Gue harus secepatnya bikin Rara.
Itu berubah sekarang.
Lo bukan seperti Nadif yang gue kenal dulu.
Karena Nadif yang dulu.
Adalah orang yang sangat menjunjung tinggi keadilan.